Pagi hari menjadi awal dari rutinitas yang dilakukan Eko Yuli Irawan.
Tinggal di mes pelatnas angkat besi di kawasan Kwini, Jakarta Pusat.
Semua yang Eko lakukan sudah terjadwal dan terprogram.
Termasuk urusan mengisi perut.
Sebagai atlet elit Indonesia,
Bekal pengetahuan mengenai asupan gizi yang baik memang diberikan oleh tim pelatih.
Karena aku biasa diet kan, biasa mau bertanding gitu kan, kita nurunin berat badan. Paling ya kayak gini kaki sih ngikutin makanan sehatnya sih bisa aja gitu. Karena kita kadang kan ngejaga berat badan juga. Nah, paling kalau siang agak banyak di dagingnya, ikannya, atau ayamnya kayak gitu kan. Apalagi kan kalau kita lagi mau bertanding.
Kayak gini kan, apalagi diet kan.
Kadang kita makan ngindarin makan banyak.
Tapi tetap kelihatan kenyang.
Ini putih, telur putihnya.
Kita makan 10 kan nggak akan naik.
Usai sarapan, saatnya untuk berlatih.
Kurang dari satu minggu lagi,
Eko akan tampil di Kejurnas Junior dan Senior Angkat Besi di Pekanbaru, Riau.
Jelang pertandingan seperti ini,
Porsi dan intensitas latihan agak sedikit diturunkan.
Hari ini, Eko hanya melakukan tiga program latihan untuk menjaga kondisi.
Nah, kalau tadi itu Eko latihannya apa tuh? Tadi udah clean and jerk tadi 90%. Nah,

Terlalu berat-berat lagi, cuma ngingetin teknik aja.
Nanti kalau udah benar-benar H-1, H.
Dua pertandingan.
Semakin turun lagi.
Kalau ada latihan semakin rendah.
Kalau ini pun paling istirahat.
Ya sama aja kayak orang puasa kan jatuhnya kan.
Jadi pagi di apa namanya?
Pas buka puasa lepas lagi kayak gitu.
Berarti harus latihan pagi.
Kini waktunya untuk istirahat dan sedikit melepas lelah.
Berbincang-bincang dengan pelatih dan rekannya yang lain.
Di pelatnas angkat besi saat makan siang.
Menjadi salah satu cara bagi Eko untuk mengusir kebosanan.
Pilihan lainnya adalah bermain video game.
Anak seorang pengayuh becak dari Lampung ini pun masih ingat.
Awal perkenalannya dengan angkat besi di tahun 2001.
Saat ia masih berusia
Tahun.
Nah, hari pertama latihan bareng tuh bertiga.
Besok-besoknya pada pegel-pegel kan. Eh.
Yang dua mundur jadi sendirian.
Hari berikutnya ya udah akhirnya latihan ditekuni lagi.
Udah mulai satu bulan rutin latihan.
Per minggunya dapat uang saku tuh.
Berapa tuh dulu, Pak?
Itu udah seneng banget tuh ya dulu ya.
Iyalah, anak-anak SD apalagi kan.
Uang jajan sekolah cuma 500 perak.
Itu pun berdua sama adik kan.
Nah, ini dapat segitu 2.500 per minggu kan.
Makin rajin tuh latihan.
Dari awal berlatih angkat besi,
Olimpiade menjadi motivasi dan target utama.
Dari seorang Eko Yuli Irawan.
Nah, gini kan dulu kan tahun 2000 kan ada Olimpiade kan. Hmm.
Nah, salah satunya ada.
Lampung yang dapat medali kan di sana.
Jadi buat contoh gitu loh.
Sama pelatih ini loh.
Kalau bisa dapat medali di Olimpiade.
Dapat bonus sekian sekian kayak gitu.
Gitu lah. Nah, langsung kepikiran, wah.
Bisa buat bantu orang tua nih kalau bisa kayak gitu.
Nah, dari situ.
Ya udah deh.
Target ya ke sini harus emas Olimpik gitu.
Belum tercapai ya, baru perak ya.
Udah 3 kali berturut-turut nih.
Jadi dari dulu tuh udah di.
Eko udah motivasinya pengen berprestasi di Olimpiade. Emas di Olimpiade.
insya allah tahun dua ribu dua puluh eko ya
Waktu pertandingan di Kejurnas Junior dan Senior Angkat Besi di Pekanbaru pun tiba.
Kalau biasanya Eko turun di kelas 62 kg,
Di kejuaraan kali ini, Eko akan tampil di kelas 69 kg.
Seperti atlet-atlet lainnya,
2 jam sebelum pertandingan,
Eko harus melakukan timbang badan.
Biasa tampil di kejuaraan kan, ini untuk di kejurnas kan.
Masih ada perasaan tegang nggak sih kok?
Kalau tegaknya gini.
Kita kalau sekedar untuk kita cari aman medali emas.
Insya Allah bisa.
Tapi kan kadang kan tuntutan dari pelatnas sendiri.
Masa angkatannya cuma segitu gitu loh.
Nah, paling deg-degannya bisa nggak yang lewatin rekor latihan.
Tapi tegang tuh masih tetap ada kok ya.
Tetap ada, apalagi kan setelah libur ini baru mulai bertanding gitu kan.
Kejurnas kali ini, Eko memang relatif belum memiliki lawan sepadan.
Apalagi Triatno, rekannya sesama peraih medali di Olimpiade 2008 dan 2012, batal tampil.
Dan sesuai prediksi,
Belum ada lifter lain yang mampu menandingi kemampuan dari Eko.
Total angkatan Eko seberat 305 kg.
Jauh di atas lawan-lawannya dalam kejurnas junior dan senior tahun ini.
Hasil yang sekaligus membawa Eko meraih medali emas.
Namun bagi Eko, perkembangan dari lifter-lifter junior lah yang menjadi perhatiannya.
Pasti pembinaannya yang berlanjut.
Jadi jangan apa setelah kayak gini cuman hasil.

jadi gimana caranya atlet ini yang muda muda ini dibina sampai menuju ke pon atau nanti ke sea games atau asean games gitu loh
Muda ini dibina sampai menuju ke PON atau nanti ke SEA Games atau Asian Games gitu loh. Untuk
Ya, jadi nggak ter apa ya.
Jadi kan kita juga nggak bisa mengandalkan pusat terus.
Sebelum dia masuk pelatnas kan pasti daerah.
Nah, pemerintah daerah gimana pembinaannya gitu loh. Untuk Asian Games
untuk asean games dua ribu delapan belas dan olimpiade dua ribu dua puluh
Eko Yuli Irawan memang masih menjadi andalan Indonesia.
Tapi tentunya, mulai dari saat ini,
Indonesia dan PB PABSI sudah harus mulai menyiapkan atlet muda yang dapat menggantikan dan menjadi pelapis dari Eko.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.